Aku. Oke, buruan, buruan. Ayo, ayo. Aduh, aduh. Aduh.
Yang nggak ada. Satu.
Aduh, aduh, aduh. Aduh, Pasrikiti, maaf, maaf banget sekali ya. Nggak sengaja aku, Pasrikiti.
Aku heran banget nih. Kan sekarang bulan puasa. Ngapain you bikin rumah-rumahan? Kan lebih baik pergi ke masjid.
Berdoa di sana dan baca Al-Quran.
Kompuk lagi, aduh. Aduh. Udah, jadi berantakan semua. Bantuin. Haikal nggak bakal ulangin lagi deh, Haikal bantuin lagi deh.
Percaya sama Haikal. Kalau dia benar-benar janji, dia pasti akan tangguh. Hah? Tangguh, ngomong yang jelas dong. Sungguh, sungguh.
Haikal bantuin masang tenda. Saya mau periksa gerbang dulu ya. Oh iya, udah Pasrikiti. Udah. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mister.
Saya boleh gak, Pak, istirahat di sini?
Panas ya, Pak, cuape.
Oh, boleh, boleh. Duduk deh.
Dek, kabur deh, kabur deh.
Nanti ditangkap lu, Dek.
ayo cepet deh kabur deh kabur deh
Pasrikiti, bukain dong pintunya.
Ini kalian ngapain pakai minta bukain pintu?
Aduh, Pasrikiti.
Kita itu mau ngabuburit.
Tenang aja, kita udah diizinin.
Kalau sama Ustazah Nurul.
Jadi pasti boleh kan?
Kok Ustazah Nurul nggak ada konspirasi sama saya?
Udah dah, mending kalian.
Jawab dulu tebak-tebakan saya.
Tiang-tiang apa yang bikin segar?
Yang terbuat dari es batu.
Pasti betul kan ya? Mendekati.
Tapi jawabannya yang betul adalah.
Tiang-tiang minum es kelapa.
Jawabannya ngaco banget.
Ustazah nggak jadi ngizinin kalian.
Untuk ngabuburit.
Dapur butuh bantuan.
Nggak boleh ada yang keluar.
Sekarang kalian pada balik kandang.
Pasrikiti batal.
Kenalan.
Itu bener.
Enggak dong, enggak dong.
Kan nggak sampai ketelen.
Kolak aja sama gorengan yang enak.
Daripada makan gituan.
Nang endi aku iki?
Yo.
Ke mana tuh?
Bocah ya.
Jangan-jangan dia ke situ tuh.
Gua kejar dia.
Mana dia tuh anaknya tuh?
Susah banget dicari itu.
Ah, jangan-jangan dia ngumpet nih.
Nah, ini ada gerobak-gerobak nih.
Jangan-jangan digerobak nih.
Ya, nggak ada.
Nah, jangan-jangan gerobak itu.
Ya, kagak ada juga.
Nah, di sini nih.
Males deh, mendingan gue balik aja deh.
Udah dah, capek dah.
Alhamdulillah wes aman. Satpol PP wes gak ono. Wes gak ada. Alhamdulillah. Ya wes lah tak.
Keluar dhisik. Capek juga, Rek. Alhamdulillah, akhirnya aku wis aman.

Gimana kalau kita kerjain aja?
Ayo, ayo. Aduh. Aduh. Kok tiangnya nggak ada?
ustaz yang ini satu lagi mana
Waalaikumsalam Pak Ustadz. Ada apaan nih?
Gimana, lancar pasang tendanya?
Nggak lancar, Pak Ustadz. Yang aja hilang satu.
Kalau tusuk gigi yang hilang wajar, kecil.
Pak Ustadz, tadi kita lagi kerja kerja.
Saya mau ambil satu tiang di situ, tiba-tiba tiangnya nggak ada.
Ya Allah, makanya kalau barang-barang itu kerja boleh.
Tapi fokus jangan sampai hilang.
Harus tetap diperhatiin di mana kalian taruh barang barangnya.
Tadi saya taruh situ, Pak Ustadz.
Musa yang mulia dasantun tinggal perlu ini aja deh sementara dia buat ganjel ya apa.
Tiang gitu, kayu gitu sama tali ya.
Nah, yaudah deh.
Ustadz mau cari tali dulu sebentar ya.
Kalian juga bantu cari sekitar sini, harus sampai ketemu pokoknya.
Sampai jumpa.